Sejumlah musisi dan pelaku industri kreatif di tanah air seperti Tantowi Yahya, Iwan Fals, Anggun C. Sasmi, dan Afgan turut berpartisipasi dalam acara diskusi M20 Stars Talk Best Practice of Industry from Expert to Expert pada Jumat malam.
M20 merupakan salah satu rangkaian presidensi G20 Indonesia yang diinisiasi oleh United in Diversity dan Yayasan Anugerah Musik Indonesia. Can play a part by
Musik dianggap merupakan sarana yang kuat untuk mencanangkan kesadaran masyarakat dunia atas sejumlah isu yang dibawa dalam KTT G20 Indonesia.
Yaitu kesehatan, digitalisasi energi hijau,
Maupun krisis pangan.
Mentioned earlier that Music 20 is a new thing in the history of G20. It has never been arranged before. So it is the initiative of Indonesia to make the music become instrumental in conveying messages of environment and messages of justice in doing business, especially in the music industry. In licensing management. Selain berbagai pengalaman selama berkarir musik, para musisi dan pelaku industri kreatif yang hadir dalam diskusi yang digelar secara online ini juga membahas sejumlah isu terkait industri musik.
Di antaranya, mendorong transformasi digital di industri musik yang adil dan konklusif, dan mendorong konser musik yang rendah emisi maupun ramah komunitas maupun kesejahteraan pemusik. Untuk album saya. Jadi Ecosystem as a whole, meaning we create better conditions for the first time in years, online choirs, through to the use of streaming.
kedua sdg nomor satu adalah tidak ada kemasyarakat mengakhiri kemasyarakat di semua jenis di mana mana
sekarang satu contoh yang singkat tapi kuat bagaimana ini bisa diperjaya adalah pengembangan seperti yang sudah dibilang kemahiran kewajiban intelektual
ketika musik terkoneksi dan dikawal musik bisa terus menjana keuntungan untuk semua yang terlibat selama lagu atau album terbuka atau dikeluarkan bahkan membayar pensiun
We don't use plastics anymore. Those are the simple little things that everyone can do. Agenda M.
Berikutnya adalah pertemuan online pada 14 Oktober yang membahas musik dengan lingkungan dan musik dengan kesejahteraan ekonomi.
Edi Dwiryanto, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.